Terus sekarang Elsa di penjara kan?
Permisi Pak Al, saya mau antar minuman untuk tamu Bapak.
Makasih ya, Vel.
Sama-sama, Pak. Saya permisi.
Silakan Om. Boleh minum. Ya.
Aku ndak kenal.
Kalau gitu aku telepon lagi aja Pak Setio.
Udah dilihat, Ibu kenal nggak sama orangnya, Bu?
Maaf ya, saya itu nggak kenal sama orang itu, Pak.
Kalau orang itu tanya Pak Setio,
Jangan bilang kalau saya ada di Jakarta, Pak.
Baik, baik, baik.
Bapak tolong bilang aja ya.
Kalau saya itu udah pindah ke Malaysia, ke Vietnam.
Atau ke mana lah, ke Singapura gitu.
Bapak, saya takut banget kalau orang itu jahat.
Makasih ya, Pak Setio.
Aduh, siapa ya orang itu?
Aku nggak pernah punya utang juga sama siapa-siapa.
Aduh, siapa yang orang ini?
Jangan-jangan orang jahat pula nih.
Ya, Pak Vija.
Saya menemukan warung milik Bu Mayang.
Ibunya Randy, Pak.
Warungnya sudah lama tutup, Pak.
Info dari tetangga sekitar sini.
Bu Mayang kemungkinan ada di tempat anaknya, Pak.
Malaysia di kota?
Saya belum dapat petunjuk lebih, Pak.
Tapi nanti akan saya cari tahu, Pak.
Saya mau ketemu dia.
Kalian tunggu di luar aja ya.
Iya, sedikit pekerjaan, Om.
Tolong bawakan minum ke ruangan saya.
Tadi katanya mau bahas soal Andin.
Kamu masih ingat kan waktu itu Andin ke rumah?
Yang kamu gak jadi.
Di mana dia waktu itu di penjara selama 4 tahun.
Atas kejahatan yang tidak pernah dia lakukan.
Penasaran pengen tahu.

ceritanya panjang om
Tapi mungkin saya persingkat kali, Om, ya.

Sebelum Andin menikah dengan saya.
Andin menjadi tersangka kasus pembunuhan adik saya.

Awalnya pun saya juga percaya.
Kalau Andin adalah pembunuhnya.
Tapi semakin ke sini.
Andin itu orang baik.
Andin bukan pelakunya.
Dan pelakunya adalah Elsa.
Om Irfan udah pernah ketemu?
Om mau tarik balik yang tadi.
Andin bisa dipenjara.
Atas kejahatan yang tidak pernah dia lakukan.
Tapi justru dilakukan oleh Elsa.
Kenapa Andin yang justru harus.
Menjalani hukuman penjara itu.
Dia nggak tahu apa-apa tuh gimana?
Papa Surya nggak tahu apa-apa.
Sama sekali nggak tahu apa-apa.
Papa Surya sudah berusaha untuk membela Andin.
Memang pada saat itu.
Buktinya sangat kuat kalau memang.
Andinlah pelakunya.
Dia sangat pintar menutupi perbuatannya.
Gak ada yang tahu kalau dia yang bunuh.
Tapi setelah itu.
Saya dan Andin berusaha untuk.
Siapa pelaku yang sebenarnya.
Kamu.
Mencari satu-satu bukti.
Kami jahit bukti bukti itu.
mencari bukti bukti itu
mencari bukti bukti itu
saya sebenarnya nggak mau ngomongin ini sih om
Ya, saya rasa Om Irfan juga harus tahu.
Dalam menutupi kasus ini.
mencari bukti bukti itu

Terus sekarang Elsa di penjara kan?
Permisi Pak Al, saya mau antar minuman untuk tamu Bapak.
Ya.
Makasih ya, Vel.
Sama-sama, Pak. Saya permisi.
Silakan boleh minum.
Semoga nanti Elsa senang deh terima hadiah dari aku.
Oh iya, telepon papa ah. Siapa tahu papa ada yang mau dititipin buat Elsa.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pa, aku nanti sama Mas Al mau ke Bandung mau jenguk Elsa.
Kira-kira mama sama papa mau nitip sesuatu nggak untuk kasih ke Elsa?
Oh gitu. Coba bentar, Papa tanya sama Mama ya.
Ma, Andin sama Al mau jenguk Elsa di Bandung.
Kamu.
Aku bikin salad buah deh, yang cepat ya.
Jadi nanti bisa dikirim pakai ojek ke rumahnya Al.
Din, Mama katanya mau nitipin salad buah buat Elsa.
Nanti kalau udah selesai, Papa langsung kirim ke rumah kamu via ojek ya.
Yaudah kalau gitu aku tunggu ya.
Mungkin aku perginya nunggu Mas Al pulang kerja dulu.
Mungkin sekitar 1 sampai 2 jam.
Oh gitu, ya udah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya udah, kalau gitu aku bikin sekarang deh.
Jadi biar keburu ya.
Ya, jadi Elsa sekarang di penjara, Om.
Dia dihukum 5 tahun 9 bulan.
Dan karena sekarang Elsa depresi, Elsa dipindahkan ke rumah rehabilitasi jiwa.
Di mana? Di Bandung.
gimana keadaan dia
Sorry, sorry, sorry, sorry, sorry.
namanya harapan kasih
Enggak.
maaf tidak apa apa
Saya sebentar.
Tolong suruh UB ke ruangan saya ya.
Ada gelas jatuh.